Mahkamah Kehormatan Dewan.
Dikutip oleh beberapa media online.
Tentang adanya informasi.
Dugaan keterlibatan anggota.
Selanjutnya kami persilakan kepada saudara.
Untuk memberikan klarifikasi dan informasi.
Kompolnas hingga anggota DPR RI. Mungkin sekretariat bisa diantarkan, sudah ada jadi rujukan. Terima kasih. Mahkamah Kehormatan Dewan.
Dikutip oleh beberapa media online.
Tentang adanya informasi.
Dugaan keterlibatan anggota.
Selanjutnya kami persilakan kepada saudara.
Untuk memberikan klarifikasi dan informasi.
Menghubungi Kompolnas sehingga anggota DPR RI.
Menghubungi Kompolnas sehingga anggota DPR RI mungkin.
Jadi MKD ini melaksanakan tugasnya untuk mengumpulkan informasi.
Apakah betul ada anggota DPR yang dihubungi oleh Pak Sambo dalam kasus ini?
Klarifikasinya itu minta informasinya dari saya.
Karena saya mengatakan Pak Sambo itu membuat prakondisi.
Agar orang percaya bahwa di situ terjadi tembak-menembak.
Dan yang menembak itu, yang membunuh itu Bharada E.
Jadi Pak Sambo membuat kondisi seperti itu.
Menghubungi semua orang agar percaya.
Siapa yang dihubungi? Kompolnas.
Sebuah TV besar.
Kemudian Komnas HAM.
Lalu dan anggota DPR.
Itu saya katakan di media.
Yang tiga, yang Kompolnas, Komnas HAM, dan pemimpin redaksi itu.
Sudah saya klarifikasi benar.
Dihubungi oleh Sambo, diundang oleh Sambo.
Ada yang ditelepon oleh Sambo.
Satu. Anggota DPR tidak saya hubungi.
Pertama karena memang ketika dihubungi tidak diangkat.
Yang kedua, karena itu bukan perbuatan pidana.
Orang dihubungi orang itu kan perbuatan pidana.
Kenapa harus dipaksa untuk menjelaskan?
Siapa aja mungkin yang dihubungi, mungkin ada ratusan orang.
Sambo agar percaya gitu kan tidak apa-apa.
Yang penting dia tidak menggunakan jabatannya.